Pesawat Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA607 tujuan Manado, Jakarta.
Mengalami 3 kali mati mesin dan kembali mendarat darurat di Bandara Samratulangi, Manado.
Setelah kurang lebih 30 menit take off.
Pesawat tersebut oleng dan melayang di atas udara selama 3 menit.
Membuat seluruh penumpang panik.
Pesawat Garuda Indonesia GA607 yang berangkat dari Bandara Internasional Samratulangi Manado.
Pukul 8.30 WITA, Rabu 31 Mei 2023 tujuan Cengkareng, Jakarta.
Mengalami mati mesin.
Pesawat yang sudah kurang lebih 30 menit lepas landas dari Bandara Sam Ratulangi itu
Berbalik arah dan kembali mendarat darurat di Bandara Internasional Samratulangi, Manado.
Pada Rabu pagi tadi.
Beruntung pesawat kembali mendarat dengan selamat.
Seluruh penumpang saat ini masih berada di ruang tunggu Bandara Internasional Samratulangi Manado.
Dan.
Rencananya akan diberangkatkan kembali pada pukul 2 siang ke Jakarta.
Dengan pesawat Garuda yang lainnya.
Beruntung pesawat kembali mendarat dengan selamat.
Seluruh penumpang saat ini masih berada di ruang tunggu Bandara Internasional Samratulangi Manado.
Dan akan diberangkatkan kembali ke Jakarta pukul 2 siang.